Bedanya emang tipis banget. Sekali kamu ngerasain, juga mengenalnya. Sesuatu yang kamu benci itu bisa berubah jadi cinta tanpa kamu sadar.
Benci dan cinta itu beda tipis. Maksud ibu apa ya ngomong gitu?
Sebenarnya gue sama pangeran gak enak waktu minta Bu Nawang jadi wali.
Karena kita berdua males banget kalau harus ngelibatin orang tua.
Coba bayangin, kalau sampai mereka tahu, mereka pasti panik banget.
Dan mereka pasti bakal memperkarakan masalah ini.
Panjang nanti urusannya.
Sorry ya, kalau gue ngerepotin.
Ibu juga gak keberatan kok.
Ya yang paling penting kan kalian berdua gak apa-apa.
Makasih, Put.
Tapi gue sebenarnya penasaran sih.
Kok bisa? Lo sama batu bata sama-sama minta nyokap gue yang jadi wali.
Jadi gimana, Pak? Katanya komplotan mereka udah ditangkap.
Pak, kita berdua kan saksi sama korban. Jadi kita boleh pulang, Pak.
Tidak bisa. Kami memerlukan kehadiran orang tua kalian, setidaknya wali.
Untuk menyerahkan kalian dalam keadaan baik.
Apalagi kalian baru saja mengalami peristiwa yang nyaris membahayakan nyawa kalian.
Ya elah, lebay banget sih, Pak. Gak perlu kali gitu-gituan.
Lagian kita ini kan bukan anak anak, kita udah dewasa.
Iya, Pak, kita juga nggak nuntut apa apa kok.
Ini sudah prosedur kami.
Bentar, Pak. Silakan.
Gue gak mau sampai bokap gue tahu soal ini.
Gue juga gak mau nyokap gue tau.
Ya terus gimana dong?
Kita minta tolong Putri.
Iya juga sih. Dulu kan ibu pernah bantuin gue pas gue di kantor polisi.
Pasti sekarang dia bantuin gue lagi.
Gak usah lo ulang lagi ceritanya, gue juga udah tahu.
Idih, kenapa sih lo? Kok sensi?
Lo cemburu ya? Eh? Jealous?
Apaan sih? Karena ibu lebih suka sama gue.
Ya iyalah, pilihan yang tepat.
Tapi untuk kali ini gue setuju.
Kita harus kompak dan kita sama-sama harus minta tolong Bu Nawang.
Tapi bukan berarti setelah ini lo
Kita gak temenan.
Gak tau terima kasih banget ya jadi orang.
Terserah. Nanti aja gue makasihnya.
Dasar lap mobil kering. Gak tau terima kasih banget sih lo.
Harusnya gue tinggalin di jalan tau gak? Biar lo terkapar di ICU sekarang.
Tapi lo butuhkan bantuan gue.
Eh, kenapa kalian jadi pada ribut?
Sekarang katakan siapa wali yang bisa kami hubungi.
Hah, tapi gue seneng akhirnya kalian baikan.
Siapa juga yang baikan sama pangeran?
Gue males baikan sama orang yang keras kepala.
Ki, lo tuh harus berbesar hati.

Lo bakal sama kayak dia.
Makanya gue gak mau jadi kayak dia.
Gue berusaha jadi diri sendiri.
Karena buat apa kita mencintai seseorang?
Kalau kita harus berpura-pura jadi orang lain.
Gue setuju banget sama lo.
Dan gue yakin juga.
Karena lo baik banget, Ki.
Dia pasti beruntung banget.
Diem aja lagi.
Usus goreng gak adil.
ya presentasi pake buku
Bukannya khawatirin gue juga.
Malah sok care sama selap mobil kering.
Padahal kalau gue gak dateng buat nyelamatin Rizky.
Bisa aja tuh.
Selap mobil kering udah terkapar di ICU sekarang.
Udah mau datang ke sini dan jadi wali buat kita.
Dengan senang hati, Rizky.
Harus telaten ya.
Udah bantuin gue.
Seandainya itu bukan lo yang dikeroyokin.
Gue juga pasti bantuin.
Heh, batu bata.
Niat Rizky tuh baik.
Jawabannya gak enak banget sih.
Rizky itu say thanks ke gue.
Dasar gak punya hati.
Udah. Kalian ini berantem terus. Ibu udah berapa kali denger nih, berantem.
Udah lebih baik sekarang kita pulang.
Saya anterin ibu sama dia balik ya.
Nggak bisa sendiri.